Peresmian Pasar Ikan Modern Palembang dihadiri Menteri Kelautan dan Perikanan.
Edi Prabowo, Gubernur Sumatera Selatan Herman Deru, dan Wali Kota Palembang Harno Joyo.
Pasar ikan modern Palembang juga disiapkan sebagai destinasi wisata kuliner. Dengan adanya pasar ikan modern ini, pelaku usaha mikro kecil dan menengah UMKM diharapkan bisa berusaha dengan aman dan nyaman. Keberadaan pasar ikan ini bisa menjadi jembatan bagi pedagang ikan dan konsumen karena dikemas terintegrasi, terutama bagi masyarakat yang akan menikmati langsung ikan yang segar dan bersih. Menteri Kelautan dan Perikanan Edhy Prabowo menyempatkan
Bertemu dengan sejumlah pedagang dan pelaku UMKM yang hadir di acara ini. Edhy Prabowo juga menyempatkan berbelanja ikan didampingi Gubernur Sumatera Selatan.
Menurut Menteri Edi Prabowo, pemerintah benar-benar serius mencari jalan keluar.
Terutama bagi masyarakat yang ekonominya terpuruk di masa pandemi COVID-19.
Sementara itu, Gubernur Sumatera Selatan menyatakan keberadaan pasar ikan yang bersih dan higienis itu.
Tidak hanya modern pada bangunannya, melainkan juga transaksinya.
Masyarakat dapat menggunakan aplikasi untuk berbelanja di pasar ikan modern pertama di Sumatera ini.
Meresmikan bangunan pasar ikan modern di Kota Palembang yang sangat monumental ini.
Karena di Pulau Sumatera baru terjadi.
Maka ya, bahkan di luar Jawa baru terjadi ini.
Maka ini adalah tanggung jawab kita bersama.
Kita bantu Bapak Wali, Pak Menteri juga mohon bantuannya kami agar ada bimbingan secara teknis.
Agar terjadi sebuah ekosistem bagaimana nelayan dapat terbantu untuk memasarkan.
Jangan sampai lagi kita dengar ada ikan yang belum diolah tapi busuk.
Sehingga harus dijadikan alternatif terakhir belacan atau apa.
Tapi kalau bisa ikannya sampai ke konsumen itu adalah ikan segar.
Saat ini jumlah pedagang yang menghuni lapak di pasar ini sebanyak 164 orang.
Yang terdiri dari pedagang ikan segar, ikan hidup, dan restoran.
Menurut seorang pedagang ikan, sejak ia pindah ke pasar ini, omsetnya lumayan meningkat.
Karena konsumen yang datang tidak terlalu menawar seperti saat ia berdagang di pasar tradisional Jakabaring.
Baru buka aja, omset 1,5 juta dapat.
Jualan di mana, Pak?
Kabari.
Bedanya dari yang di Jakabaring sama yang di sini apa, Pak?
Mungkin dari lokasi atau tempat yang bersih.
Konsumen juga beda.
Yang datang juga konsumennya istilahnya berkualitas.
Soalnya kalau ikan itu dia nggak lama.
Paling tawarnya 2.000. Kita jaga.
tempat itu tidak bagus
gak bagus pak ya
bersih pak ya
Dibangun di atas lahan seluas 9.000 meter persegi,
Fasilitas yang ada di Pasar Ikan Modern Palembang berlantai 2 ini.
Antara lain 154 lapak pedagang ikan hidup, ikan segar, dan olahan.
Kemudian satu unit ice flake machine berkapasitas 1,5 ton per hari.
Serta tempat bongkar muat dan fasilitas penunjang lainnya.
pasar ikan modern palembang diharapkan bisa menyerap tiga ratus sampai empat ratus tenaga kerja